Seorang mahasiswa menabrak petugas kebersihan di Malang, Jawa Timur.
Pelaku yang sempat kabur ditangkap polisi di sebuah hotel di kawasan Puncak Dieng.
Ono laka di daerah pertigaan Dinoyo, anjir, bapak-bapak.
Korban mengalami luka serius dan dirawat di rumah sakit.
Usai ditabrak pelaku di Jalan MT Haryono, Lowokwaru, Kota Malang.
Sementara gerobak yang dibawa korban terbalik hingga muatannya berserakan di jalan.
Pelaku sempat dikejar warga, namun berhasil kabur.
Kurang dari 7 jam, pelaku ditangkap polisi di sebuah hotel di kawasan Puncak Dieng.
Hasil pemeriksaan polisi, pelaku berkendara dalam kondisi
Untuk yang bersangkutan berada dalam pengaruh alkohol.
Dan diakui dari yang bersangkutan ketakutan setelah menabrak gerobak tersebut dan pejalan kaki.
Tetapi kita melaksanakan cek urin juga.
Apakah yang bersangkutan dalam pengaruh narkoba?
Narkoba ternyata tidak didapati narkoba atau negatif.